الله أكبر.
Allah.

Ini sholat Id jamaah Aboge pada hari Rabu Kliwon pagi ini. Oh, hari raya Idul Fitrinya hari ini.
Selisih 2 hari sama pemerintah.
Setelah sholat Idul Fitri.
Apa yang dilakukan jamaah mungkin?
Nggih, pun sekarang.
Ugulule.
Selisih berapa hari, Pak? Ya apa? Dengan Selisihnya.
Selisih berapa hari? Selisih 2 hari.